Seekor hiu tutul sepanjang sekitar 5 meter terdampar di Teluk Palu Jumat pagi.
Sejumlah nelayan dan warga setempat berusaha menghalau ikan langka itu ke laut, tapi tidak berhasil.
Hiu dengan totol-totol putih itu baru berhasil dilepas ke laut setelah ditarik oleh kapal cepat milik Direktorat Polisi Perairan Kepolisian Daerah Sulawesi Tengah.
Pukul 10 WITA Jumat pagi, ikan bernama latin Rhincodon typus itu terjaring pukat AFDEN nelayan setempat.
Afdel takut pukatnya rusak sehingga ia menarik pukatnya ke pantai dengan perahu katingting bersama sejumlah nelayan lainnya.
Kemudian, sejumlah nelayan dibantu warga setempat berusaha menghalau ikan yang dikenal pula dengan nama hiu geger lintang ini ke laut lepas.
Mereka menghalaunya dengan cara menarik dan mendorong badan ikan hiu jinak ini.
Namun karena bobot yang sangat berat, hiu tersebut tak bergeming.
Sejak pukul 10 sampai dengan 13 WITA, hiu ini menjadi tontonan warga setempat.
Itu pelampungnya soal, oh, tarik-tarik, kami kira buaya. Apa sini kan kita tahu sini kan banyak buaya. Nah, tarik, tarik, ternyata kepalanya oh, ikan hiu.
Pas kami saya panggil teman-teman, sekitar 4 perahu tadi itu, sekitar 4 perahu sudah.
Kami tarik-tarik lah, tidak bisa diangkat, didorong Pak, terpaksa pakai katinting.
Baik, katinting ke sini.
Tadi posisinya itu dia lagi
Tidak dilihat, tidak bukan di bawah.
Dia tersangkut di jalan.
Sambil berjalan.
Maunya kami waktu dia tersangkut itu mudah-mudahan terlepas supaya jala jangan robek.
Nah, begitu maunya kami itu.
Ternyata tidak terlepas, ya, terpaksa ditarik.
Terlepas. Insya Allah.
Menurut staf Dinas Kelautan dan Perikanan Sulawesi Tengah, Edward Yusuf,
Hiu geger lintang ini adalah ikan laut dalam.
Namun karena tipikal Teluk Palu yang khas, akhirnya jenis ikan ini kerap terdampai ke pantai Teluk Palu.
Pantai ini memang berhadapan langsung dengan Laut Sulawesi.
Kan berupaya ke mana-mana mencari makanan.
Bersama rombongan biasanya dia kan, dia mencari ikan-ikan kecil dan plankton-plankton.
Kebetulan karena tipikal Teluk Palu juga.
Dari begitu landai langsung.
Sehingga dia kaget.
Dia pikir masih di kedalaman, ternyata dia sudah tidak mampu bergerak tadinya.
Dan tertangkap oleh nelayan.
Kemudian pada pukul 12 WITA,
Kapolda Sulawesi Tengah Brigjen Polisi Rudi Sufahriyadi.
Memerintahkan Ditpolair untuk mengevakuasi ikan tersebut.
Ikan itu kemudian ditarik dengan kapal cepat milik Ditpol Air Polda Sulteng.